Rino Setiawan, murid kelas 9 salah satu SMP swasta di Jakarta Timur ini seharusnya hadir dalam kegiatan pendaftaran ulang di sekolahnya dengan membawa alat tulis dan seragam.
Namun, akibat rumahnya terbakar, tak satu pun peralatan sekolah sempat ia selamatkan.
Kalau untuk sekedar pinjam sih kita kan merata semuanya pada kena musibah, Pak. Iya. Jadi ya kalau bisa ya bantuan aja sih gitu.
Rino bukan satu-satunya korban kebakaran yang tak hadir dalam pertemuan pertama sekolah di tahun ajaran baru.
Ada pula Muhammad Raihan, siswa kelas 10 jurusan Teknik Fabrikasi Logam dan Manufaktur salah satu SMK negeri di Jakarta Timur.
Semestinya ia mengikuti masa pengenalan lingkungan sekolah atau MPLS secara virtual selama 3 hari.
Jangankan gawai pintar, seragam pun ia tak punya.
Kan masa perkenalan cuma 3 hari, dari jam 6 sampai jam 9.
Pakaian seragam wajib putih biru. Nggak bisa ikut jadi. Kenapa? Karena barang-barang udah pada kebakar.
Hingga Senin pagi, kondisi permukiman di Jalan Pemuda 1 RT 3 RW 2 Kelurahan Rawamangun, Kecamatan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Masih luluh lantak pasca kebakarannya terjadi Kamis lalu.
Tercatat sekitar 45 keluarga mengungsi di tenda akibat rumahnya terbakar.
Kami dari kelurahan dengan berkolaborasi dengan RT dan RW dan para orang tua murid sudah menggerakkan untuk ayo mengikuti MPLS ini.
Tetapi sampai saat ini memang belum ada yang ke kantor kami.
Mungkin ada kendalanya, apa namanya?
Terus apa namanya, mungkin mereka lebih memilih di rumah tetangganya.
Tetangganya yang mungkin lebih dekat ya dari tempat pengungsian ini.
Di Jambi, hari pertama sekolah tatap muka dilakukan di sejumlah sekolah SD dan SMP.
Siswa wajib cuci tangan, mengenakan masker, pelindung wajah, dan jaga jarak.
Sistem belajar dilakukan dibagi dua shift, pagi dan siang, per 2 jam dengan total siswa per kelas hanya 12 orang.
Siswa juga wajib membawa surat pernyataan sehat.
Kita ada istirahat sebentar. Ketika shift pertama keluar nanti, itu akan ada penyemprotan lagi tempat duduknya. Terus.
Dilanjutkan dengan shift kedua. Shift pertama terdiri dari 12 orang siswa minimal. Ini.
Yang belajar cuma kelas 4, kelas 5, dan kelas 6. 1, 2, 3.
satu dua tiga belum
1, 2, 3 belum.
Demikian juga dilakukan puluhan siswa di Padang.
Puluhan anak di SD Negeri 14 Siguntur Muda, Kabupaten Pesisir Selatan memulai sekolah dengan tatap muka lengkap dengan protokol kesehatan.
Sementara bagi yang memulai hari pertama sekolah via daring, dilakukan Deru Amar Yusuf dan adiknya.
Aldebaran. Deru menjadi siswa kelas 2 SD di Sekolah Dasar Islam Amalina, Tangerang Selatan, Banten.
Sementara adiknya Aldebaran menjadi siswa kelas 1 di sekolah yang sama.
Apa saja sih?
Apa saja perkenalannya bagaimana?
Pertama, yang nama panjangnya.
Kedua, yang panggilannya.
Ulang tahunnya.
Oh, lengkap ya?
Terus Abang Deru lebih suka belajar secara virtual begini atau ke sekolah?
Karena kangen sama temen-temen.
Tapi kan.
Hari pertama sekolah dengan kondisi berbeda dialami para siswa di sejumlah sekolah di tanah air.
Mereka berharap pandemi segera berakhir sehingga aktivitas sekolah bisa kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.